Rencana pemindahan ibu kota Indonesia ke Kalimantan menuai pendapat di berbagai kalangan sehingga memunculkan usulan jajak pendapat publik.
Lalu bagaimana pendapat warga Ibu Kota DKI Jakarta mengenai jejak pendapat ini? Berikut liputannya.
Pemindahan ibu kota baru ke Pulau Kalimantan bukanlah hal yang sederhana.
Mulai dari gedung perkantoran hingga sarana pendukung lainnya akan dipindahkan secara bertahap.
Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI, Herman Khaeron, menyarankan Presiden Joko Widodo untuk melakukan jajak pendapat terlebih dahulu kepada masyarakat.
Namun di sisi lain pihak istana merasa tidak perlu melakukan referendum.
Melainkan perlu persetujuan dari DPR RI sebagai pihak dari representasi rakyat.
Lalu bagaimana pendapat warga Ibu Kota DKI Jakarta mengenai hal ini? Mari kita tanyakan.
Lebih penting lah, karena kenapa ya kan masyarakat kan ingin tahu juga ya kan.
Dalam keadaan ekonomi kayak gini kan, kita harusnya kata tadi kan memikirin pindah.
Otomatis kan gedung MPR gimana ya kan, terus pindah semua, biaya gimana, utang kita di ini aja dulu negeri aja banyak.
Ya kan? Masa harus pindah, pikir masyarakat dulu lah.
Iya, kalau menurut saya sih itu penting banget karena secara kan ibu kota Jakarta itu kan udah sebagai pusat ya.
Yang kerja di pemerintahan gitu, perkantoran nanti gimana ke depannya kalau secara nggak itu dipindah.
Kalau nggak ada rundingan dari masyarakat gitu aja sih.
Perlu banget masyarakat dilibatkan, ditanya gimana sih perasaannya, gimana sih harapannya gitu ya.
Tapi pemerataan yang seperti apa gitu, karena bagaimanapun juga pasti akan ada dampak untuk Jakartanya sendiri.
Kami sebagai masyarakat biasa.
Pernah nggak sih ditanya idenya itu seperti apa sih, harapannya seperti apa sih?
Seneng nggak sih kalau pindah ibu kotanya gitu ya.
Ya, setidaknya adalah gitu ya waktu untuk kita didengarkan.
Kita mau bilang DPR kita sendiri kadang-kadang lebih mikirin politisinya aja gitu ya.
Jadi lebih agenda politiknya apa gitu ya.
Kadangkala apa yang mereka harapkan nggak selalu sesuai dengan keinginan rakyat banyak malah itu menurut kita.
Jadi kalau menurut saya memang perlu keikut.
Keikutsertaan masyarakat untuk membahas wacana atau rencana pemindahan ibu kota ini dari Jakarta ke luar Jakarta.
Karena saya rasa tidak hanya cukup oleh DPR saja sebagai representasi dari rakyat Indonesia.
Tapi juga dari kalangan lainnya perlu diikutsertakan.
Misalnya dari perguruan tinggi, masyarakat, dan swasta atau dari kalangan yang bergerak di bidang perekonomian.
Nggak cukup sih menurut saya itu, rakyat itu juga harus perlu bicara ya sama pemerintah.
Karena perpindahan ibu kota itu menurut saya itu nggak penting, lebih baik itu.
Pengeluarannya juga harus banyak kan, kita perlu banyak biaya untuk pembangunan di sana.
Kalau di Kalimantan ya, kalau di sini menurut saya sudah cukup, lebih baik itu pemerintah itu bayar hutang saja.
Hutang negara itu kita kan, hutang negara kita banyak ya, daripada kita harus sibuk pindah ibu kota gitu menurut saya sih, Mbak.
Presiden Joko Widodo belum mengungkapkan lokasi pasti dan masih menunggu beberapa kajian terkait pemindahan ibu kota negara baru.
Anastasia, Fordanto Bimantoro, Jakarta.